Hujan deras yang mengguyur wilayah Jakarta dan sekitarnya pada Minggu malam.
Membuat sampah yang terbawa arus Sungai Ciliwung menumpuk di pintu air Manggarai.
Hingga Selasa siang, petugas masih mengangkat sampah dari pintu air.
Sampah berupa bambu, batang pohon, hingga peralatan rumah tangga ini.
Tiba di pintu air Manggarai, Menteng, Jakarta Pusat.
Sampai 12 jam setelah hujan deras di kawasan hulu Sungai Ciliwung.
Kepala Satuan Pelaksana UPK Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta,
Mengatakan tinggi muka air di pintu air Manggarai yang sempat mencapai 760 cm.
Kini sudah turun menjadi 595 cm atau dalam level normal.
Petugas dari UPK, Badan Air, Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta,
Telah mengangkut 71 truk sampah ke TPS Pulau Gadung.
Kalau debit air sih boleh dikatakan udah normal gitu kan.
Mungkin cuma sampahnya ini sisa sisa kemarin.
Kita bersihkan nih, mungkin hari ini insya Allah kita udah bersih nih semua.
Kita memang udah persiapkan ya, bahkan kita udah standby-kan alat di pintu Manggarai ini.
Kita jadi ada penumpukan di pintu air Manggarai kemarin kita langsung angkat.
Kemudian kita langsung dibuang untuk sementara ke Perintis Kemerdekaan.
Itu TPS ya, disebutnya TPS.
Kita nggak langsung buang ke Bantar Gebang karena kan memakan waktu banyak gitu kan.
Ini tujuannya untuk mempercepat aja pengangkutan dari pintu air Manggarai ke pembuangan.
Warga Kebon Pala, Kelurahan Kampung Melayu, Jakarta Timur.
Tetap berharap relokasi yang dijanjikan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Sebagai bagian dari pengerjaan proyek normalisasi sungai segera direalisasi.
RT 13, RW 04 dan RT 11.
RW 05 Kebon Pala, Kelurahan Kampung Melayu, Jakarta Timur merupakan daerah langganan banjir.
Terutama saat memasuki musim hujan.
Lokasinya berada di dataran rendah dan persis bersebelahan dengan Kali Ciliwung.
Warga memang sudah terbiasa dengan banjir.
Namun setiap kali banjir merendam permukiman,
Warga harus rela bertahan sembari menunggu realisasi proyek normalisasi sungai.
Seperti yang dijanjikan pemerintah Provinsi DKI pada era Gubernur Basuki Tjahaja Purnama.
Sudah rela sebetulnya untuk digusur, kemudian dibetulin, direlokasi.
Kemudian dapat tempat yang bagus, seperti itu sebetulnya sudah senang sekali.
Baik di mana aja ditempatkan, nggak masalah sebetulnya.
Menurut tokoh masyarakat dan ketua RW setempat.
Rencana relokasi sebagai bagian dari proyek normalisasi sungai sudah dibahas sejak 2 tahun lalu.
Emang sekarang ini kita kan lagi.
Kemarin itu kan RW 1, 2, 3 sudah, tinggal berkelanjutan RW 4, 5, dan seterusnya di bawah.
Itu juga yang berkaitan kesiapan masyarakat juga untuk direlokasi memang sudah siap. Gitu.
Gubernur yang lalu memang sudah diprogramkan, masyarakat sudah tahu.

Mungkin kita mudah-mudahan aja ya gubernur yang sekarang ini bisa menindaklanjuti gitu.
Gubernur DKI Anies Baswedan mengatakan dalam menghadapi musim hujan.
Dan mengantisipasi banjir.
Telah dikerahkan 1.400 personel di lapangan untuk memantau ketinggian air di daerah aliran Sungai Ciliwung.
Solusi jangka pendek adalah membuat tanggul dengan batu bronjong.
Agar air tidak masuk ke pemukiman.
Tapi yang kedua, tanggul yang permanen.
Tanggul yang permanen itu akan perlu waktu dan pengerjaannya pun oleh Kementerian PUPR.
Kemarin sudah panggil para pemilik tanah bermusyawarah.
Untuk kita bisa segera membebaskan dan bisa dipakai untuk pembangunan tanggul.
Warganya sudah setuju, tinggal eksekusinya aja.
Selain menyiagakan petugas pemantau,
Pemprov DKI sudah melakukan pengerukan Kali Ciliwung di Kampung Melayu dan Bukit Duri.
sepanjang satu delapan km

pembangunan air stasioner dan pompa mobile di satu ratus lima puluh tiga lokasi

Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan langkah untuk mengantisipasi banjir di ibu kota.
Tetap berjalan meskipun tanpa adanya normalisasi sungai.
Hal ini dikarenakan Kementerian PUPR tidak akan mengucurkan anggaran untuk proyek normalisasi pada APBN 2019.
Disebabkan karena memang.
Pemprov DKI Jakarta dinilai lamban untuk mengatasi proses pembebasan lahan terkait dengan normalisasi sungai yang ada di ibu kota.
Untuk itu Gubernur DKI mengatakan langkah untuk mengantisipasi banjir di ibu kota dengan menerapkan prinsip naturalisasi sungai.
Naturalisasi sungai yang dimaksudkan oleh Anies Baswedan.
Selain dapat mengantisipasi banjir, juga dapat mengembalikan ekosistem sungai yang ada di ibu kota.
Arman Helmi, Jakarta.